Kita awali berita dari Surabaya.
Eksekusi rumah di kawasan Frontage Road Timur, Jalan Ahmad Yani.
Kamis siang berlangsung ricuh.
Penghuni rumah marah-marah dan menolak mengosongkan rumah.
Karena eksekusi dinilai cacat hukum.
Saya minta hak keadilan, bukan mau menangnya sendiri.
Bukan saya mau merebut hak orang lain.
Luki Hartanto, pemilik rumah di kawasan Frontage Road Timur, Jalan Ahmad Yani, Surabaya ini marah-marah.
Menolak pengosongan rumah yang dilakukan oleh jurusita dari Pengadilan Negeri Surabaya.
Ini sidang masih berjalan, ditunda tanggal 14 Juli.
Luki mengatakan jika pengosongan ini cacat hukum.
Karena sengketa jual beli rumah beserta tanah seluas 426 meter persegi yang dia tempati.
Dianggap sebagai jual beli fiktif.
Pasalnya, pada tahun 1984, ayah penghuni rumah ini sudah meninggal.
Tetapi pada tahun 92, tiba-tiba muncul akte jual beli rumah atas nama ayah penghuni.
Dengan pihak pemohon eksekusi bernama Isharyanto Imam.
Sengketa ini sebetulnya pada dasarnya saya tidak tahu apa-apa.
Tahu-tahu saya dapat surat eksekusi seperti ini.
Aanmaning pun tidak pernah ada.
timbul akte jual beli tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Berarti mayat hidup kan yang tanda tangan.
Tapi kenapa diabsahkan oleh hukum?
Disahkan oleh hukum.
Itu yang saya tanyakan.
sengketa tanah ini sudah dimasukkan dalam gugatan sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Akhirnya, sengketa diputuskan pada 7 Januari lalu.
Dengan memenangkan pihak pembeli atas nama Is Haryanto Imam.
Ya, sesuai dengan putusan yang dilaksanakan oleh pengadilan.
Jadi tingkat-tingkatan dari pengadilan sudah diajukan di panggilan maning.
Juga ada teguran, juga ada surat.
Dan sampai pada hari ini ya, dari pihak semua juga belum mengeluarkan sendiri. Ya.
Setelah sempat terjadi keributan, pihak penghuni rumah pun akhirnya mau menerima eksekusi.
Yang dilakukan oleh pihak pengadilan.
Sementara proses pengosongan dapat berlangsung aman.
Karena mendapatkan pengamanan ketat dari aparat Polrestabes Surabaya.